Maela setia menunggu.
Gak enak makan, gak enak tidur.
Oh Ella jangan sedih selalu.
Si Cepi pasti bakal ketemu.
Janganlah kau bimbang dan ragu. Lebih.
Eh, Gino, bener-bener lu kelewatan.
Anak lu si Sepi diculik hilang.
Lu malah pacaran sama Mbak Ayu.
Orang mau anak.
Gong, gong.
Bukan pacaran. Gitu loh.
Sekarang lu cari anak lu.
Cari gue bilang. Cari.
Cepi ada di tangan saya.
Kalau ibu kepingin anaknya selamat.
Sediakan uang 100 juta.
Pokoknya kalau Anda sebagai ibunya.
Penuhi permintaan kami.
Kalau tidak, Cepi akan kami siksa.
Jangan, Pak, jangan dibunuh.
Cepi mau dibunuh.
Cepi, itu suara kamu kan?

Cepi, sekarang kamu pura-pura nangis.
Tante mah nggak usah percaya. Cepi nggak disakitin.
Tante mau udah dulu ya. Cepi betah kok di sini.

cepi petako di sini
Biar lamaan aja lah pingsannya.
Lu kebangetan banget sih, Be.
Aduh, ada hujan.
Si Cepi diculik, Be.
Dia minta tebusan 1 juta, Be.
Sekarang begini aja, mah.
Bener-bener lo.
ya pe ya pe
Anak diculik kan anak lu juga, Be.
Masih mikirin uang lagi.
Mana mesra-mesraan sama orang lagi, Bu.
Mampus aja sekalian.
Waduh, urusannya bisa kacau.

Masuk masuk.
Selama ada Rambo Steve.
Kagak ada yang namanya penculik dan perampok.
Waduh, jangan itu wig badut.
Pasti itu dia, pasti dia penculiknya.
Sini, sini. Apaan ini? Apa-apaan?
Apaan? Enak aja, jangan sembarangan nuduh lo.
Sembarangan nuduh, sembarangan nuduh.
Eh, gue bukan orang bodoh.
Asal lu tahu ya.
Nih, gua buktinya nih.
Pasti ini punya Cepi.
Eh, siapa bilang?
Ini buat ngedot gue kok.
Waduh, waduh.
Lah badan gede begini.
Bang, bang, gua kasih tahu.
Eh, besok gua saranin.
Jangan pakai botol.
Gue.

Apa?
mana penculik anak
om kenapa ibu saya diikat om
Lo.
Maaf ya, Dek, maaf ya.
Makanya lihat-lihat dulu dong kalau motor.
Ada yang luka?
Enggak, enggak.
Ada yang lecet, Bu.
Enggak.
Makasih ya, Mas.
Mulus amat ya tangannya ya.
Ngomong-ngomong, kok sendirian aja ya?
Ih, abang bisa aja, kan saya jande.

Pulang, pulang, pulang.
Oh Cepi buah hatiku.
Ke mana engkau berlabuh?
Mama Ella setia menunggu.
Nggak enak makan.
Gak enak tidur.
Ella jangan sedih selalu.
Si Cepi pasti bakal ketemu.
Janganlah kau bimbang dan ragu.
Lebih baik lu maem dulu.
Sebelum Cepi diketemukan.
Lebih baik Ella kelaparan.
Daripada Cepi di luaran.
Janganlah engkau berkata gitu.
Kalau kagak makan nanti lah tati.
Kalau kamu tatit babe tatit.
Makanlah biar banyak, biar banyak.
Romannya enak ya, Bang.
Mikirin Cepi, Bang.
Makan.
Apa yang Atit
Hampir nyampe.
Allah, Puma, itu bukan Atit.
Kena sendok jadi kejepit.
Manja banget ngomongnya ya, Be.
Asal lu tahu aja.
Perpanjangan dari gigi nongol.
Mau manja-manja yang bener dong.
Gigi udah nongol aja mau atit, atit.
Silakan makan lagi.
Pindah dah.
Enggak. Enggak mah.